Ingat ya, saya tidak mau bikin masalah lagi, bikin repot lagi.
Buktikan. Pokoknya penampilan kalian itu harus bagus.
TOPBGT, biar tamu-tamu di Kafe Kenangan ini puas.
Iya maaf Pak, ini saya aja ngeband itu nggak fokus, mainnya berantakan gara-gara dia nih.
Gara-gara pacar gue yang kayak gini nih.
Soalnya dia itu.
Ngapain lu ke sini?
Nah, lu tuh kalau mau ke sini ngomong dulu sama gue biar gue jemput.
Gak apa-apa kok, Tak. Gue pengen datang ke sini sendiri.
Duh, hampir semua pada ngumpul.
Mana ada ceweknya.
Mending gue ke belakang deh, daripada kena masalah lagi.
Nih, pacar gue mau ngomong sesuatu sama lo.
Soalnya gue udah nuduh lo yang enggak-enggak kemarin.
Ya udah, gak apa-apa.
Yang penting jangan nuduh gue lagi.
Dan jangan libatin gue ke dalam masalah kalian.
Gitu dong, gini baru namanya pacar aku yang paling cantik bertanggung jawab.
Kalau ada masalah itu, diselesain baik-baik.
Jadi kan makin sayang aku.
Gitu dong, ini baru kriwil gue.
Citra, lu tuh gak perlu terbebani kayak gitu.
Gue yakin kok dari awal Dinda gak pernah permasalahin soal yang kemarin.
Dia kan anaknya santai.
Saya boleh izin sebentar nggak keluar?
Sebentar aja, Pak.
Ada urusan nih mendadak.
Saya janji deh, datang ke sini lagi sebelum kafenya buka.
Boleh ya, Pak?
Ya udah sana.
Jangan telat, jangan terlambat.
Apalagi kamu nggak datang lagi kemari.
Lu mau ke mana?
Gak boleh kepo.
Permisi, Pak Niko.
Gak boleh tuh main begitu tuh. Hah?
Personil yang lain pada ke mana?
Kok belum datang?
Saya tidak mau bikin masalah lagi, bikin repot lagi.
Iya, Pak, iya.
Pokoknya penampilan kalian itu harus bagus.
Biar tamu-tamu di kafe kenangan ini puas.
Iya, maaf, Pak.
Nih saya aja ngeband itu nggak fokus.
Mainnya berantakan gara-gara dia nih.
Gara-gara pacar gue yang kayak gini nih.
Soalnya dia itu mood booster gue banget, Pak.
Ada apa lagi sih?
Lo mau ke mana?
Boleh ya gue temenin?
Dead Flowers kan manggungnya masih lama.
Jadi artinya gue masih punya banyak waktu buat nemenin lo.
Daripada ngikutin gue.
Mending lo bantuin Ata deh cek sound.
Jangan rangkul-rangkul gue kayak tadi lagi.
Gue gak mau kejadian kemarin.
Salah paham antara gue dan Citra keulang lagi.
Kan gue gak tahu.
Gebetan lo udah ada di mana.
Pacar lo ada berapa.
Nanti kalau dia datengin gue lagi.
Ngelabrak gue gak jelas.
Duh, gue males deh harus berurusan sama orang-orang kayak gitu.
Kalau gue punya pacar.
Gue gak mungkin lah berusaha buat deketin lo seintens ini.
Kalau Atta ya mungkin.
Karena kan dia dulunya playboy.
Tapi gue enggak, Din.
Gue beda dari dia.
Kalau gue udah nyaman sama satu cewek.
Gak gampang buat gue untuk berpindah ke lain hati, Din.
Contohnya kayak sekarang.
Gue udah nyaman banget sama lo.
Gue seneng banget ada di dekat lo.
Gue pengen lu jadi. Udah, cukup. Lo nggak perlu lanjutin lagi.
Jadi tolong jangan lanjutin lagi. Sotoy banget sih lo. Emangnya lu

Dari sekarang kalau gue lagi nggak kepengen pacaran. Daripada lo sakit hati karena gue tolak, mending.
Sama lo, Ji, jangan nganggep lebih kedekatan kita yang sekarang. Gue nggak pengen lo anggap gue PHP-in lo lagi.
Sumpah tuh cewek nyebelin abis.
Bisa-bisanya dia kepedean banget kayak gitu.
Karena dia unik.
Gue jadi semakin tertantang buat dapetin lu, Din.
Sekarang lu boleh tolak gue, Din.
Tapi jangan sekali-sekali lu pikir gue bakal nyerah dan berhenti buat dapetin lo.
Gak akan, Din.
Baru lo cewek yang bisa ngebuka hati gue.
Dari kebucinan gue ke Mel selama ini.
Jadi lu gak mungkin gue lepas.
Bu, ini mobilnya udah mau sampai loh.
Ibu masih lama?
Gimana penampilan Ibu, Put?
Ibu kelihatan jadul ya.
Ibu cantik banget.
Temen deket ibu itu beruntung banget.
Ibu beneran cantik banget.
Aku baru pertama kali loh.
Lihat ibu dandan secantik ini.
Pasti laki-laki itu bakal terkesima banget lihat ibu.
Dia pasti gak akan ngedip.
Ih, kamu pasti ngeledekin ibu kan? Enggak, Bu, beneran.
Pokoknya apa pun keputusan ibu dan.
Laki-laki itu nanti, aku akan dukung. Karena aku mau ibuku yang cantik kayak bidadari ini bahagia.
Makasih ya, Put ya.
Yuk. Udah gak sabar ya, Bu. Apaan sih, Put? Ayo, katanya udah datang. Iya, ini udah nyampe kok.
Udah selesai belum dandannya?
My nail polish belum kering tuh.
Nanti kalau misalnya aku ganti baju.
Nanti kukunya rusak lagi.
Aku gak mau Daddy telat.
Gara-gara nungguin aku doang.
Kan it's your special day, ya kan?
Daddy duluan ya.
Nanti Daddy suruh driver kantor.
Untuk jemput kamu.
Males banget kalau misalnya.
Gue harus ikut dinner sama pacar barunya Daddy.
Apalagi gak ada My Prince.
Siapa juga yang mau ketemu pacar barunya Daddy?
Mending gue cek-cek Instagram deh.
Apa yang diancam Daddy ke gue kayaknya nggak mungkin deh.
Dia bakal narik semua fasilitas gue.
Daddy gak mungkin setega itu.
Tenang aja deh hidup gue.
Put, ibu duluan ya.
Sama-sama. Ya elah, ini mobil bener-bener ya. Gak jalan-jalan dari tadi. Ngapain sih? Berhentinya
Di tengah juga. Gimana kita mau dulu ini, Pak Bos? Aduh, Jo, gimana Jo? Jangan sampai Bu Nawang duluan, saya harusnya.
Duluan lah. Iya sih Pak Bos, tapi entar dulu Pak Bos. Ini mobil depannya pasti taksi online deh Pak Bos.
Pak Bos. Pak Bos bener-bener ya. Kalau udah urusannya Bu Nawang, udah kayak ikan gurame.
Hei, hei, hei, hei. Lain kali kalau belum
Turun di lobi, jangan turun di lobi.
Bikin ngantri tau nggak?
Kenapa aku harus ketemu lagi sama papanya Mel di sini?